Sama Entis. Masya Allah. Udah bapak aja yang jagainnya. Kamu ngojek aja sana ah. Iya, gua masih di warung. Iya.
Gua ambil dah obatnya ke sono. Iya. Iya. Dari istrinya ya, Pak Haji? Dari teman bini gua yang
Jual obat herbal buat gigi gue yang sakit. Ah, Pak Haji. Harusnya Pak Haji pakai pasta gigi ini. Iya.
Iya. Biar nggak sering sakit. Pasta gigi ini bisa menghilangkan kotoran dan bau. Juga.
Bisa menghilangkan kuman gigi dan bau nggak sedap. Itu.
Buat gua. Ih, jangan. Pak Haji beli aja sendiri. Iya, gua beli ntar. Pak Haji jangan ntar-ntar. Sekarang aja.
Pak Haji ganti pakai pasta gigi ini. Iya. Lu mau ngopi? Iya tuh Pak Haji. Lu bikin aja sendiri. Kebeneran.
Gue mau nitip warung sama lu sebentar. Lama nggak? Iya. Kan gua habis ngomong begitu. Bentar. Ya udah tuh.
Beh, untung ketemu Babe di sini. Ada apaan, Tat? Lo ada perlu sama gua? Ini Tati habis beli nasi bungkus buat
Emak, buat Teh Iyo, buat Mbak Yanti, sama buat Babe, Pak Haji Murad sama Pak Odi juga. Lauknya apa adat? Kata emak.
Kalau buat Babe, Pak Haji Murad sama Pak Odi, lauknya rendang. Pas dah, gue emang lagi pengen makan rendang.
makasih ya sama malu
Yaudah kalau gitu.
Tati jalan dulu ya, Be.
Tis, Aji Sodik ke mana?
Lagi keluar sebentar, Bang.
Kan tinggal buka sasetnya.
Terus diseduh sama air panas.
Bang Udin mau dibikinin sekalian.
Gua kagak jadi ngopi.
Ya iyalah bang.
Ngapain juga aku deketi kau, Bang?
Berapa bungkus, Mbak?
Silakan duduk, Mbak.
Tak usah, aku berdiri saja.
Cemana pula kau tuh, Bang?
Oh, bungkus cendolnya.
Tapi tak kau kasih manisan sama santannya.
Bang, pikiran kok tuh buka bercabang sana cabang sini ya?
Ngapain lu di mari?
Mau bikin gua kasih lagi?
Nih, gua bawa ini rendang Padang.
Dikasih si Mae.
Yuk, langsung makan.
Kebenaran gue belum makan.
Ini rendang ada tiga.
Buat si Odi juga.
Si Odi di mana?
Baru aja pergi.
Lo telepon dah.
Suruh dia balik lagi sini.
Ya elah, Rod.
Cuma masuk ke dalam aja apa susahnya?
Pelit amat sih lu.
Ngapain lu yang masuk sana?
Ngapain kamu teh di sini?
Kamu nggak ngojek?
Udah bapak aja yang jagainnya.
Kamu ojek aja sana ah.
Nasi bungkus dari emak.
Bapak mau ke rumah Haji Murod lagi.
Katanya ada nasi bungkus rendang dari emak buat bapak.
Lu mau ninggalin warung gua begitu aja?
Kalau ada barang warung gua yang hilang?
Lu mau ganti?
Neng dari mana aja sih? Di SMS nggak dibales.
Telepon nggak diangkat.
Dari kelurahan ada kegiatan ibu-ibu.
Ibu bos nyuruh Tini gantiin dia.
Jadi Tini terpaksa ikut.
Oh, berarti Neng sibuk banget ya?
Cuma gak enak aja kalau nerima telepon.
Abang cuma mau ngasih ini.
Kenapa, Neng? Gak suka coklat?
Suka, tapi kok coklatnya lumer.
Kita makan aja duluan.
Kagak usah nunggu si Odi.
Enggak, kagak mau.
Itu namanya kagak kompak.
Udah pada nungguin ya?
Perut gue udah lapar nih.
Nih punya lo.
Masih panas nih.
Kok gue telur dadar sih?
Udah, makan aja.
Rod, lu tukeran dah sama gua.
Ogah, gue lagi pengen makan pakai rendang.
Di, lu aja dah tukeran.
Ulu ulu babe.
Pengen pisah sama renang.
Mak udah lapar.
Tat, lo kagak salah nih ngasih nasinya tadi ke rumah Babe.
Lah, kok nasi mak direndangin nih?
Lo balikin deh sama babe nih nasi rendangnya.
Mak kagak enak, Tat.
Masa ngasih dua orang nasi pakai rendang?
Satunya lagi nasi pakai telur.
Mau pulang, Det?
Iya, perut gue lapar.
Makan ketoprak dulu aja.
Boleh, tapi gratis ya.
Asik kenapa lo?
Gara-gara ada jagain lapak.
Kalau lo jadi orang kantoran.
Lo seharian dari pagi sampai sore.
Di belakang meja.
Nah, kalau kamu jadi supir truk.
Kamu bisa berhari hari duduk di belakang setir.
gue bosen aja mak
Emang begitu kalau lo mau maju.
Kalau lo agak mau, no.
Dan lampu merah.
Balik lagi ke lampu merah.
Pulang ke rumah.
Mau pulang ke rumah.
Emang mau ke mana lagi?
Kalau nggak pulang ke rumah.
Lu kenapa lagi? Tadi gua ketemu Tini, Det.
Terus? Pas gua kasih, coklatnya meleleh.
Emang lo taruh mana? Di sini nih, dalam laci nih.
Ya elah man, man. Coklat lo taruh laci ya meleleh lah.
Kenapa nggak lo taruh aja tuh di termos es lo?
Udah, Im, makan aja pakai telur dadarnya.
Gua kagak mau telur dadar, gua lagi pengen rendang.